Dek, usah kau membenci atau menyakiti hatiku.
Walau untuk sesaat. Bang, ku takkan membenci atau menyakiti hatimu.
Walau untuk sesaat. Kalau sayang, jangan marah.
Kalau cinta usah dusta.
Rasa benci hilang semua.
Oh, ternyata bahagia.
Kalau sayang jangan marah.
Kalau cinta usah dusta.
Rasa benci hilang semua.
Rasa benci hilang semua.

Emang saya burung apa? Bukan burung sih, cuman ya gitulah ya. Punya pantun? Punya dong. Punya. Pantun apa nih? Empok dulu ya. Silakan. Oke.
Lihat toke. Cakep. Bang Ajul emang paling oke. Wes, Itu baru 5 detik yang lalu.
Ada pantun juga nih. Iya.
Banget, makasih udah datang di
Sama-sama Mpok. Manggil Mpok aja ya.
Mpok boleh deh. Oh, None. None itu udah 17 tahun yang lalu kayaknya soalnya ya.
Oke, jadi Bang Ajul ini salah satu musisi Betawi.
Ya begitu katanya.
Tunggu, tapi kalau ngelihat Bang Azul, kita jadi inget nih sama Benyamin Sueb.
Iya sih? Mirip gitu, mengingatkan kita dengan sosok almarhum Benyamin Sueb.
Atau apa emang terinspirasi karena emang lucu?
Emak saya lagi ngelahirin ngidamnya ngidam film Benyamin.
Makanya keluarnya langsung kayak begini ya.
Kalau nama Ajul Jiung itu ada artinya?
Nama kan Tubagus Tajul Arifin.
Siapa namanya tadi?
Ya, panggil Ajul.
Jiung itu nama band.
Karena punya band Jiung.
Ajul sendiri ada kepanjangannya.
Ajul, A-nya ada, J-nya judul, U-nya untuk, L-nya lagu.
Ada judul untuk lagu.
Cakep, pintar ya.
kalau jiung tuh ada nggak
Itu nama band.
Oh, nggak ada artinya.
Ada tiga pengertian.
Banyak tiga pengertian. Banyak.
Itu katanya Jiung itu dari dua nama.
Gabungan dari dua band.
Nidji dan Ungu.
Oke, nggak boleh disalahin. Terus
ini ji sama ungu
Jiung itu J-nya jijik, Ungnya untung.
Jijik tapi untung.
Karena kalau ngeliat manggung saya katanya jijik.
Tapi menguntungkan.
Siapa itu?
Ya nama Jiung Band itu.
Nama kakaknya almarhum Benyamin S.
Oh, jadi makanya muncul tuh.
Udah berapa lama tuh?
Sejak tahun milenial.
Iya, tahun naga.
Tunggu, kita jadi kayak ini nih.
Tebak-tebak kuis ya.
Kapan itu tahu naga?
2000. Oke, terbentuknya
Nah, awal mulanya Jiung Band itu dari mana?
Kebetulan kita ini.
Anak-anak Betawi punya komunitas atau gimana?
Anak kampus.
IKIP kan keguruan tuh.
Nah, sekarang UNJ.
Jadi anak seni rupa ya saya bilang ah, bawain lagu-lagu Benyamin seru juga nih.
Istilahnya nggak ada yang melestarikan gitu.
Itu isinya anak Betawi semua?
Kebetulan nggak anak Betawi.
Tapi lahir di Betawi.
Yang ini saya absen dulu.
Kita absen dulu, ada berapa tuh? Banyak tuh kayaknya, Bang.
7 personilnya.
Itu keturunan Jepang.
Terus pemain bassnya Kakak itu Manado.
Keyboardnya Anggi itu Medan.
Bang Pilun yang suka pantun tuh. Itu.
Prambanan Solo. Terus.

Oh, banyak ya. Terus saya sendiri Banten.
Loh. Tapi lahir di Jakarta. Tapi ada.
Keturunan Betawi nggak? Ada. Oh ada. Oh.
Aslinya Banten padahal.
Banten, orang tua Banten. Itu satu.
Zizi asli Betawi. Betawi Arab. Ya gitu.

Kesenian.
Betawi. Ini kan kita
tapi lahir di jakarta
Jakarta kali ini.
Dari sisi atau dari kacamata.
Mata seorang seniman.
Kalau tadi kan dari seniman ondel.
Kalau Bang Azrul lihatnya gimana? Kan soalnya banyak banget budaya-budaya modern, apalagi kayak sekarang tuh K-pop, ya kan, budaya barat.
Ya, tapi jadi begini.
Bukan Bang, Bang, Bang, orangnya di sini. Ya dia ngomongnya tadi nyanyi lihat sini. Aduh Bang, Bang. Sorry, Ya. Kurang makan kayaknya.
Alhamdulillah sampai saat ini ya, untuk budaya Betawi sendiri masih tetap bertahan gitu ya.
Walaupun ya ada yang harus kita lestarikan terus, harus kita jaga gitu kan.
Anak sekarang kan emang saya ponakan saya punya dengerin lagu apa sih? K-pop.
Nanti kan ada unsur-unsur dari luar kan masuk tuh.
Makanya kita sebagai apa ya, sebagai orang yang peduli untuk melestarikan budaya Betawi ya terus aja.
Selain kita, pemerintah juga bantu gitu kan.
Nah, pemerintah juga bantu ngelihat sejauh ini pemerintah DKI sendiri.
Besar nggak? Membantu itu nggak?
Karena kan memberikan porsi yang pas karena ini kan tuan rumahnya ya Jakarta.
Ya untuk sekolah-sekolah kan mereka diwajibin lagu-lagu apa budaya Betawi itu kayak Gambang Kromong gitu.
Mungkin sekarang dari pengajarnya aja mungkin lebih spesifik lagi gitu.
Ekskulnya masukin gitu.
Kalau main gambang kromong tuh jarang banget.
Tanjidor juga jarang banget.
Iya, anak sekarang juga jangan-jangan kalau ditanya Tanjidor apa mungkin nggak banyak yang tahu, ya kan?
Benyamin Sueb itu siapa juga mungkin nggak banyak yang tahu gitu.
Atau jangan-jangan Bang Pitung juga gak ada yang tahu lagi.
Nah, kebetulan saya juga punya teman sahabat namanya Bagong.
Pak Bagong itu dia S2 ya di IKJ juga.
Dia punya muridnya dari UI sama IKJ juga.
Ya, bikin kolaborasi.
Ya, dia udah almarhum kan kemarin kejadian COVID itu.
Nah, sempet ya kehilangan gitu kan.
Ada pemain tanjidor di daerah Condet, dibikin lagu sama dia, sama beliau.
Nah, kebetulan yang lagu itu saya yang bawain gitu.
Oke, jadi diharapkan ya itu tadi ya, selalu ada, nggak pernah putus tapi ada regenerasi.
Generasi ya, mengenalkan ke generasi-generasi di bawahnya.
Ya, bukan begitu?
Dia balas dendam.
Masih dendam Jawab dulu dong. Kok diam aja yang

Udah nggak ada orangnya bagaimana nih tadi di sini?
Ini kagak ada kopi apa teh apa?
Bentar lagi kita ngopi.
Juga masih ada penampilan spesial dari Bang Ajul.
Tapi kita akan jeda dulu ya.
Cnn Indonesia Connected Spesial Hajatan Jakarta akan kembali sesaat lagi.
Balik lagi di CNN Indonesia Connected Spesial Hajatan Jakarta ke-495 bersama saya Tiffany Raitama dan
Tapi saya belum mengucapin pantun nih buat ulang tahun Jakarta, boleh nggak?
Boleh dong.
Si Mamat Beli Bihun.
Belinya kasih tempat Delima.
Selamat ulang tahun HUT DKI yang ke.
Umurnya udah nggak muda lagi.
Hampir setengah miliar.
Udah hampir 500 tahun.
Tentunya banyak harapan.
Untuk ibu kota.
Dari warga Jakarta.
Nah, sekarang karena.
Biar banyak nih kerjaannya.
Harapan doa dari orang-orang.
Ini ada nih dari.
Pernah main Twitter.
Selamat ulang tahun Jakarta.
Semoga kota ini semakin tertata.
Serta segenap pemerintah dan warganya.
Bisa bekerja sama.
Selamat merayakan ulang tahun Jakarta tercinta.
Semoga menjadi rumah yang makin ramah dan nyaman bagi para penghuninya.
Ini lagi nih.
Tahu kerjaan saya tiap hari juga banyak.
Hujan yang turun.
Selamat ulang tahun Kota Jakarta ke-45.
Selamat bertambah umur kota kelahiran saya.
Semoga masyarakatnya bahagia.
Kotanya makin maju dan tertata rapi.
Dari siapa nih, Bang?
Selamat ulang tahun DKI yang ke-44.
Teruslah jadi kota yang selalu berinovasi.
Kota yang merangkul semua kalangan.
Dan kota yang selalu mampu berbenah diri menghadapi setiap tantang.
Jadi ada apa ya, semangat baru, optimisme dari warga Jakarta supaya ibu kota ini bisa menjadi
Lebih baik lagi.
Itu kalau tadi harapan dari warga ibu kota.
Kalau dari.
Bang Ajul, untuk Ibu Kota Jakarta di ulang tahun ke-495 hajatan kali ini,
Itu bukannya Daerah.
Nama komplek itu di Bekasi.
Bang, Jawa Barat bukan.
Ya, harapannya semoga Jakarta semakin sehat.
yang penting sehat dulu deh
Kalau udah sehat mah apa juga enak ya.

udah sehat semuanya
Sakit-sakitan udah kagak ada lagi.
Pokoknya Jakarta ya harus terus maju.
Oh, zaman udah semakin menjadi-jadi.
Tapi kalau zamannya maju.
Itu kan berarti kan semakin berkembang.
Apalagi sekarang ada digitalisasi.
ngerti gak maksudnya
Oh ya paham ya.
Sekarang memang digital.
Itu gimana tuh supaya bisa mempertahankan budaya tradisional itu tadi?
Ya, tradisional tetap tidak tetap ngikutin kita.
Di tradisi dengan digital ya kolaborasi aja.
Mantep kan jadi aneh.
Iya, maksudnya jadi lain gitu.
Oh, jadi beda.
Dalam artian yang positif tentunya.
Oke, itu harapan buat ibu kota.
Nah, kalau harapan untuk
Kesenian Betawi, untuk seni tradisi Betawi, gimana?
Ya, harapannya tetap dilestarikan.
Harus tetap ada regenerasi.
Pemerintah juga bantu semua seniman-seniman Betawi ini untuk terus memajukan kebudayaan Betawi.
Itu aja supaya selain di daerah sendiri atau nasional ya.
Juga ke internasional, go internasional.
Oke, kita juga berharap ada karya-karya lain terbaru.
Jiung Ben, apa ke depannya?
Proyek terdekat atau mungkin target ke depan?
Kita alhamdulillah semenjak sebelum Covid ya.
Kita punya WhatsApp group namanya judulnya Album.
Maksudnya albumnya nggak jadi-jadi. Itu mau bikin
Jadi bikin WhatsApp group.
Kok nggak tahu?
Itu grup aktif apa enggak?
Diem-dieman lagi semua.
Mungkin belum jalan aja.
Oh, pokoknya kita tunggu ya buat karya dari Bang Ajul dan teman-teman di Jiung Band.
Pokoknya selanjutnya ya.
Makasih banyak Bang Ajul udah datang ke CNN Indonesia Connected.
Ya, mudah-mudahan nggak bosen.
enggak lah insya allah
Mungkin Anda mau ngelamar jadi anchor di sini.
Spesial edisi Jakarta tahun depan persiapan.
Pokoknya sehat selalu.
Pokoknya sehat selalu.
Jaya Jakarta, Jaya Indonesia, jaya semuanya ya.
Sebelum kita tutup, punya pantun.
Malam-malam nonton CNN Indonesia.
Ada Bang Ajul dan Aye di layar kaca.
Jayalah Jakarta, jayalah Indonesia.
Sentosa nyaman tak pupus usia.
Dan saya Ajul juga pamit juga.
Oke, kita langsung saja lihat penampilan spesial dari Bang Ajul. Judulnya
Pasti deh abang ade maunya.
Udah dicepet omongin.
Jangan ampe tuh mulut keluar busa.
Dia ntar malam ke mana?
Dah di rumah apa pergi ngaji.
Kalau adek kagak ke mana?
Plesiran ke pasar malam.
Ame pacar enak bener.
Udah nggak zaman nonton film.
Tarnae kemuy diputer.
Lesiran ke pasar malam.
Jangan lupa bawa helm.
Naik delman atau onte.
Pasti deh abang ade maunya.
Udah deh cepat omongin.
Jangan sampai tuh mulut keluar busa.
Dia termalam ke mana?
Jadi rumah ape pergi ngaji.
Kalau adek kagak ke mana?
Ikut abang yuk kita ke pasar malam.
Plesiran ke pasar malam.
Ame pacar enak bener.
Udah nggak zaman nonton film.
Karena ekonomi diputar.
Lesiran ke pasar malam.
Jangan lupa bawa helm.
Naik delman atau onte.
Pak, mau ke mana?
Ikut nggak pasar malam ayo?
hahaha beratnya enam kilo ya
Pasar malam.
Jangan.
Lupa bawa helm.
Naik delman atau onte.
Lesiran ke pasar malam.
Jangan lupa bawa helm.
Naik delman atau onte.
Lesiran ke pasar malam.
Ame pacar enak.
Na.
Udah nggak zaman nonton film.
Dar nae kemi di pute.
dan gak jaman nonton film
Plesiran ke pasar malam.
Jangan lupa bawa helm.
Naik delman atau onte, same aja.
Naik delman atau onte.
lihat ke siang
Udah tutup.